Melaras dengan bentangan sungai yang beriak tenang.
Perjalanan Purun dan Perempuan Penganyam.
Yang tak lekang oleh waktu dan zaman.
Derap kehidupan terus berlanjut.
Seperti ibu bumi yang tak pernah lelah.
Memberi kehangatan dan harapan.
Tanaman surga yang hadir di lahan gambut.
Untuk menjaga bumi dan manusianya.
Tangan-tangan piawai menjadikannya karya.
Yang memberikan nafas panjang.
Ada Bang Merdi Sihombing, ini desainer dan juga yang concern dengan bahan purun tadi ya Bang ya. Oke, terus juga ada Kak atau Mbak Oka ini sebagai fashion stylist.
Dan nanti juga akan ada Mas Bramski nih sebagai sutradaranya.
Nanti bergabung via Zoom masih kami hubungi. Mungkin boleh dari yang sudah hadir dulu kali.
Bang Merdi, ini kan film Purun.
Kita ngobrol-ngobrol, ini adalah salah satu cara baru untuk dalam tanda kutip.
Menjual fashion, apalagi juga termasuk
Cara-cara tradisional dari masyarakat Indonesia.
Film Purun ini sebenarnya bentuk dokumentasi.
Satu buah proyek yang didanai oleh United Nations melalui Badan Restorasi Gambut.
Jadi kami di sini 2 tahun dikontrak untuk mendampingi para perempuan yang di penganyam purun di lahan gambut.
Untuk membangun ekosistemnya di sana, ekosistemnya.
Karena at the end kan semua kayak kerajinan, kayak kain, anyaman, apa segala itu harus dibangun dulu ekosistemnya.
Supaya menjadi sustain dan kemudian menjadi penambahan ekonomi.
Lalu kami harus membrandingnya ini.
Jadi yang kami kerjakan semuanya ini kami dokumentasikan, terus kami buat dalam format film fashion.
Di mana film fashion ini lagi happening banget di global ya.
Seperti tadi kamu bilang, ini menjual fashion yang di dalamnya sebenarnya kita menjual indigenous ya.
Masyarakat adat yang di dunia juga lagi happening.
Dalam sebuah cerita yang menarik gitu.
Di situ ada bicara tentang bagaimana mereka preserve the culture, perempuan-perempuan di sana.
Kemudian mereka menjaga lingkungannya.
Karena lahan gambut itu kan salah satu apa ya, salah satu hutan yang harus diprotek di negara ini. Gitu.
Nah, Cindy, ini juga udah ada Mas Bramski nih yang udah terhubung melalui
Mas Bramski, ini kan filmnya luar biasa ya.
Dapat penghargaan juga nih di Melbourne.
Waktu itu cara pengemasannya sampai bisa filmnya keren sekali, estetik sekali ini gimana, Mas Bramski?
Ada kesulitan nggak atau tantangan tersendiri ketika proses pembuatan filmnya?
Ya, kalau kesulitan sebenarnya, ya kesulitan itu part dari sebuah produksi itu sendiri ya.
Karena aku dengan Bang Merdi juga berproses sudah cukup lama gitu.
Dan kita memang tidak sekali ini aja untuk membuat sebuah project.
Terutama dokumenter tentang eco fashion ya gitu.
Kita banyak melewati banyak proses lah gitu.
Kita juga sering produksi di beberapa kota juga.
Jadi kesulitannya adalah gimana caranya membuat film dokumenter atau film fashion ini tidak apa lebih organik kayak gitu.
lebih tetap dengan sentuhan-sentuhan yang tetap ada artsy-nya gitu.
Kalau dilihat kan scenery-nya adalah kayak kita wawancara tapi ibunya di atas motor gitu.
Terus kita wawancara, tapi pengrajinnya dengan pakai background kuning dengan kontras dengan belakangnya kebun.
Jadi itu sebenarnya pendekatannya lebih ke pendekatan yang berbeda aja sih.
Tidak seperti dokumenter yang seperti biasanya gitu.
Itu mungkin yang membuat film dokumenter ini unik seperti itu.
Berapa lama sih Mas Bramski untuk pembuatan filmnya?
Dari mengemas ide cerita sampai akhirnya jadilah di tahun 2021.
Prosesnya sekitar 1 bulan lah ya.
Dari pra sampai prep sama editing sampai selesai 1,5 bulan.
Tapi syutingnya nggak lama sih.
Mestinya sekitar seminggu 10 hari seperti itu.
Di pedalaman Kalimantan gitu.
Itu saat COVID ya syutingnya kan? Ya. Itu juga pas.
Tanda tangan sendiri, benar nggak? Betul. Pak.
Jadinya mereka sebenarnya tidak terlalu itu sih ya.
Supaya jangan sampai masyarakat sana yang ini amit-amit kena gitu.
Kalau ini kan juga pemilihan Pakaiannya itu juga kan sudah dipikirkan dengan baik gitu. Baju.
Jadi di sini tuh aku banyak diskusi tentang buat pembuatan untuk stylingannya gimana dan bagaimana gitu.
Ke Bang Merdi sendiri selaku desainernya dan Mas Bram selaku direkturnya.
Jadi kita melakukan diskusi karena ini kan nggak gampang ya.
Karena menyangkut budaya dan purun itu sendiri gitu.
Jadi baiknya ini gimana.
Karena kita kan lokasi syutingnya itu juga nggak mudah ya.
Jadi disesuaikan untuk bahannya serta bagusnya seperti apa dan gimana untuk si talentnya itu.
Dan ada beberapa di sini kan terlibat ada warga sekitar.
Tapi aku sesuaikan dengan apa yang mereka punya.
Tapi kita styling sesuai dengan senatural mungkin.
Mereka kelihatan bagus di kamera, tapi natural sebagai petani purun itu sendiri.
Ternyata untuk menghasilkan film dokumenter yang sebetulnya ini nggak lama ya durasinya ya.
Ternyata prosesnya panjang, lumayan rumit, tapi bisa dapat penghargaan.
Bang Merdi ceritain dong kemarin gimana nih dapat penghargaan di sana?
Jadi kami mencoba untuk mengapply bisa ya.
Ternyata kami masuk 12 film finalis dari seluruh negara, seluruh cross.
Lalu kemudian dari 12 itu kita menang.
Jadi ada screening sama premier di salah satu bioskop yang ratusan tahun.
Terus diputar tuh yang ada dari Afrika, ada dari Italia, ada dari London, ada dari Australia.
Tapi nggak tahu ya, begitu kita datang itu kayaknya semuanya udah gimana gitu.
Pokoknya auranya kayaknya atmosfernya kayaknya ini kayaknya menang deh gitu.
Bram ini kayaknya menang deh Bram gitu loh.
Lalu katanya gitu ya. Menang gitu.
Udah tiba-tiba diminta gitu aja.
Ini yang waktu itu dapat penghargaan ya? Ya.
Ini bisa diceritain mungkin bajunya juga unik nih.
Sekaligus membawa budaya Indonesia ke sana.
Ulos yang dibuat untuk fashion dan itu natural dye. Oh.
Pakai ikat kepala, pakai segala.
Supaya gampang berkomunikasi sama orang-orang yang ada di sana.
Misalnya, "Eh, kamu dari mana kok lucu banget sih?"
Jadi gitu gitu gitu gitu gimmick-gimmicknya untuk menjual Indonesia.
Oh ya, bisa dari fashion itu ya untuk menjelaskan Indonesia ini sekaya itu loh.
Jadi kalau bisa dari ujung kaki sampai rambut itu kita jual Indonesianya gitu loh.
Berdua ke mana-mana kadang-kadang berdua, bertiga gitu loh.
Bang Merdi dan Kak Oka, nanti Mas Bramski juga kita masih akan ngobrol lagi.
Gimana sih tanggapan masyarakat juga setelah menonton film?
Tapi jangan ke mana-mana, tetap di Sapa Indonesia Akhir Pekan.
Bahkan masih ngomongin film Purun.
Nah, ini tadi yang menarik adalah Cindy, tadi kita sempat ngobrol-ngobrol ya.
Bahwa purun itu ternyata jadi salah satu komoditas yang bisa digunakan untuk fashion gitu kan.
Nah ini mungkin ke Kak Oka ya, ini gimana nih cara membuat misalnya purun jadi baju terus mix and match-nya gimana?
Karena kan tadi sempat dengar juga bahwa untuk menjaga keaslian warnanya ternyata nggak dicampur warna-warna gitu kan.
Jadi gini, beberapa kurun itu kan Bang Merry udah bikin produk.
Ada yang clutch bag, travel bag, atau sling bag, atau koper.
Dan beberapa udah dibentuk berupa pakaian sama Bang Merdi.
Tapi nyocokinnya sesuai dengan kebutuhan kita mau pergi ke mana juga bisa.
Jadi misalkan kalau misalnya mau pergi ke pesta, biasa kita memakai tas kulit.
Atau biasanya yang kita tas pada umumnya bisa juga menggunakan clutch dari purun.
Atau mungkin kalau pergi ke pantai bisa menggunakan tote bag dari purun.
Atau mungkin kalau kita mau jalan-jalan atau traveling bisa menggunakan ada beberapa.
Contoh abang juga banyak tuh, tas-tasnya udah berbagai macam jenis kan dibuat.
Bisa sling bag atau tas jinjingnya gitu.
Jadi disesuaikan kebutuhan sama jenis baju atau pakaian yang kita kenakan sih begitu.
Dan purun ini katanya tadi lebih kuat ya sebenarnya dari beberapa tanaman lain ya?
Iya, kalau menurut desainernya sendiri mungkin lebih pantas menjelaskan kan.
Jadi emang bentuknya juga unik kan.
Jadi beda sama tas-tas yang lain juga sih.
Gimana Bang Merdi dalam menyulap purun jadi baju, jadi tas, sebenarnya sulit gak sih?
Enggak, karena saya kan kerja bersama mereka itu, mereka memang dari lahir udah budaya itu ada di mereka.
Jadi kami di sana itu bekerja dengan para penganyam yang bagus-bagus lah.
Jadi tinggal apa mau kita, mereka itu bisa memberikan itu apa namanya hasil yang baik gitu.
Setelah adanya film Purun nih Mas, gimana tanggapan masyarakat? Kemudian juga mungkin kalau Mas Bramski lihat efeknya gitu.
Mungkin ke dunia fashion atau mungkin ke desainer-desainer.
Karena kan kalau sebelum film Purun mungkin orang ngelihatnya purun ini jadi bahan yang murah gitu kan.
Dan nggak banyak yang dimanfaatkan untuk jadi barang fashion.
Kalau pendapat masyarakat sebenarnya kalau dampak dari film tersebut pasti akan membawa apa ya?
Membawa impact yang sangat positif ya, terutama tentang nilai ekonomi, tentang daya jual gitu.
Tapi di samping itu secara konsep kita ngomongin dampak, karena kan ini ya, karena lingkunganku kan banyak filmmaker.
Jadi mereka malah melihatnya adalah kenapa tadi Bang Merdi bilang, oh kita kok jadi menang, kaget gitu.
Padahal saingan saingan kita yang ada di sana itu justru malah lebih videonya lebih stylish, lebih modern, lebih high class gitu.
Justru dunia sedang tidak melihat itu sih kalau aku lihat.
Dunia malah melihatnya adalah tentang film fashion yang eco gitu.
Yang sustain kayak gitu sih.
Bang, kita dokumenter film fashion gini bisa menang nggak sih sebenarnya gitu?
Justru malah aku melihatnya dunia sedang melihat isu ini gitu.
Fashion nggak cuma sekedar barang branded gitu.
Bukan sekedar komoditi yang modern gitu.
Tapi tentang apa ya, sustain juga itu.
Dari kita melihat, oh iya, next time berarti kita bikin karya memang harus yang sustain sih gitu.
Jadi kayak memang ya udah lah ya, keren-kerenan mungkin udah kemarin lah gitu.
Kami sekarang memang kita isunya seperti itu sih secara global ya gitu.
Itu secara apa ya, secara look film ya gitu.
Tapi kalau dampak aku yakin memang apa yang kita bikin selalu memiliki apa ya, memiliki motivasi sih buat orang lain.
Untuk kayak apa yang punya daya jual tinggi ya, seperti yang di film ini gitu.
Mas Bramski udah ada rencana mau bikin project baru nih sama Bang Merdi?
Denger-denger kayaknya. Ada lagi nggak nih yang terinspirasi setelah Purwo?
Kebetulan hidup kita tuh isinya hanya berkarya aja sih.
Jadi selalu membuat sesuatu baru. Ya. Oke.
Bang Merdi, ini kan udah dibawa dan dapat penghargaan ke Melbourne.
Ada lagi nggak ada rencana dalam waktu dekat mungkin akan dibawa ke festival film yang mana lagi?
Kita Mei ini, akhir Mei ini akan berangkat ke Toronto.
Jadi kita diundang untuk bisa tampil runway di sana bersama dengan desainer-desainer indigenous dari.
Amerika Latin, kemudian dari Kanada, dari Australia, saya sendiri dari Asia.
Lalu kemudian kita dikasih marketplace.
Jadi tetap kita masih tetap ngebawa purun sebagai andalan ya.
Tapi koleksi yang ini kemarin yang di Melbourne Fashion Festival itu bawa batik di atas kain tenun.
Yang ini kita kain tenun Batak yang memang kita buat looknya seperti zaman dulu.
Ini sekarang dunia lagi melihat ini budaya yang lalu-lalu.
Nah, ini acara di sana adalah acara Indigenous Fashion Art.
Jadi fashion yang berbasis budaya ataupun First Nation.
Mudah-mudahan di Indonesia setelah ini akan happening yang namanya indigenous fashion.
Dan Bang Merdi juga ikut fashion show ya untuk mengenalkan pakaian khas Indonesia juga ya?
Jadi selalu setahun itu ada dua.
Selalu setiap setahun tuh ada dua project juga.
Dan dua project itu pasti kita buat film fashion.
Sebenarnya film fashion kita sama Bram ini kita mulai itu dari 20 tahun yang lalu.
Iya, 20 tahun yang lalu kita buat.
Cuman baru ini kita baru yang purun ini ya Bram, ini kita kirim Bram ke sana.
Kak Oka kan kadang-kadang orang kalau ngelihat tas atau baju dari bahan-bahan yang misalnya kayak tadi dari purun gitu kan.
Supaya nggak terlihat old fashion atau kelihatan kayak bisa di mix and match nih dengan yang modern juga.
Supaya tetap terlihat mahal gitu.
Iya, biar kelihatan high fashion gitu ya.
Biasanya sih kalau misalkan udah pakai baju bercorak.
Atau mungkin yang suka warna atau kayak aku tuh suka kayak monokrom aja gitu kan.
Mungkin kalau yang bercorak atau pakai bajunya yang udah ini jangan terlalu rame mungkin ya Bang.
Jadi cukup ya misalnya pakai high waist aja tasnya yang kecil atau pakai anting yang gitu.
Kalau misalnya kayak kita yang suka monokrom atau yang monoton color kayak kita aja, bisa yang lebih kayak rame.
Atau mungkin tas-tas kayak purun yang besar, kayak tote bag atau tas jinjing yang besar juga itu menambah value.
Dari pakaiannya tersebut juga tasnya juga gitu.
Jadi buat bagus.
Lihat menarik. Kalau Mix and match si produk Purun itu kan tadi warnanya natural ya. Iya.
Ada nggak sih mungkin warna-warna yang juga cocok nih sama tas dari Purun atau bajunya gitu?
Ada sih beberapa, kayak contoh abang kan udah kayak ada colornya juga tuh.
Warna merah atau hijau gitu bisa dipadu-padankan atau di mix dengan baju color misalnya salah satu.
Atau berbunga-bunga, kita salah satu ngambil contoh tas purne itu yang misalnya salah satu mengambil jadi corak.
Color yang kita pakai gitu sih bisa. Oke.
Ini setelah film Purun berarti Bang Merdi mau ada bahan-bahan dari alam mana lagi kah yang akan dibuat?
Memang saya dari awal berkarir, saya memang bicara tentang apa yang saya lakukan itu semua bicara eco fashion ya.
Jadi sejak 2006 tuh saya udah melakukan itu ya.
Jadi orang-orang belum paham banget, ya saya melakukan itu aja gitu. Itu.
Ini sekarang ini lagi ngerjain ya Batak ini untuk 25 tahun saya.
5 tahun berkarya, jadi saya akan berpameran di situ.
Saya keluarin semua apa yang saya kerjakan buat Indonesia dalam bentuk semuanya itu ramah lingkungan.
Bang Merry, terima kasih banyak yang sudah berbagi buat kami.
Kami juga jadi baru tahu ya, purun ternyata bisa jadi fashion yang mahal banget dan bisa di mix and match.
Kak Oka, terima kasih banyak dan Mas Bransky, makasih banyak juga.
Ditunggu karya-karya keren selanjutnya.
Sapa Indonesia Akhir Pekan kami tutup dulu.
Dan saya Putri Oktaviani, terima kasih. Sampai jumpa.